Dalam CNN Indonesia News Report, gerhana matahari total itu memang sudah selesai, tapi nyatanya ya euforianya itu masih terasa dan terekam dalam memori, khusus bagi kita-kita yang beruntung menyaksikannya.
Berikut adalah catatan koresponden kami Silvano Hajid, salah satu jurnalis CNN Indonesia yang bertugas menjadi saksi sejarah fenomena alam gerhana matahari total di Balikpapan, Kalimantan Timur.
Kami di Balikpapan jadi saksi secuil sejarah galaksi. Saya gambarkan sebagai momen sentimental.
5 hari setelahnya, saya tidak pernah menyangka akan seramai ini.
Manusia masih penasaran dengan peristiwa pada benda semesta.
Balikpapan merindukan gerhana dahaga pengetahuan sekaligus sukacita.

tidak semua penduduk dunia dapat menyaksikan peristiwa
Dan semua orang yang melihat matahari berpapasan dengan rembulan, membuat bayangan semu.
Keberuntungan bagi kita saat melihat cincin permata dari Tuhan melewati wilayah Indonesia.
Saya yang beruntung, Silvano Hajid, Balikpapan.
Kayaknya GMT itu ngangenin ya.